Pandemi COVID-19 membuat kita harus menunda atau membatalkan rencana liburan yang sebelumnya sudah kita buat.
Sektor pariwisata memang menjadi salah satu sektor yang paling terpukul dengan adanya penyebaran wabah virus corona ini.
Dan latar belakang tempat wisata yang tadi Anda lihat, itu juga bukan latar belakang beneran, tapi hanya latar belakang secara virtual.
Teknologi memang menjadi salah satu solusi bagi kondisi seperti saat ini.
Hal itulah yang dilakukan oleh para pemandu wisata berlisensi yang tergabung dalam Jakarta Good Guide.
Menggunakan salah satu aplikasi pertemuan, mereka membuat tur wisata virtual menjelajahi sejumlah lokasi yang ada di Jakarta.
Kali ini, kawasan Manggarai, Jakarta Selatan menjadi lokasi yang dipilih.
Informasi mulai dari perkembangan sejarah hingga lokasi kuliner terkenal dijelaskan dengan gaya bertutur lengkap dengan foto dan video pendukung.
Kendala paling mendasar tuh sebenarnya adalah
Satu, nggak semua.
Guide kita bisa melakukan ini.
Artinya mungkin memang ya tidak biasa menggunakan komputer, mungkin juga seharinya emang nge-guide. Martabak ini satu martabak Ini ke
Jadi nggak semua orang bisa melakukan hal ini.
Terus yang kedua,
Kuota dan sinyal tuh paling penting banget di.
Hal yang paling penting lah, elemen paling penting dalam melakukan hal ini.
Karena kadang tiba-tiba mungkin di pihak peserta yang mas putus-putus.
Mungkin karena skill mereka.
Tapi juga akan menjadi.
Tapi kalau sinyal kita ternyata yang putus-putus, nah itu juga tergantung.
Semua itu menjadi kendala sih buat kita. Verboden voor inlander.
Setiap harinya, tur virtual ini menyajikan rute dan lokasi wisata di Jakarta yang berbeda-beda.
Rute dan lokasi wisata virtual ini dipilih dari sejumlah lokasi.
Yang memang sudah biasa ditunjukkan oleh para pemandu wisata di Jakarta Good Guide.
Saat membawa wisatawan dalam kondisi normal.
Dengan durasi sekitar 1,5 jam.
Tur wisata virtual ini mendapatkan
Animo dan respon yang positif dari para peserta.
Kalau di virtual itu kita di-share gambar-gambar.
Yang kita nggak dikasih tahu waktu jalan beneran.
Kayak misal gambar mukanya patung Pancoran.
Waktu monumen tour tuh benar-benar diliatin gambar mukanya si patung Pancoran itu gitu.
Itu sih salah satunya.
Ada yang nggak kita dapat ketika kita jalan beneran sama virtual?
Utamanya sih ini sih.
Buat ngisi kebosanan. Itu ada nih.
Soalnya kan kalau pas di WFH ini.
Nggak banyak kegiatan.
Dewasa di luar jam kerja.
Kita juga kalau nonton film kan satu arah.
Nah, sementara kalau ikut virtual tour ini kan Berarti titik poinnya
Kita bisa dua arah, bisa interaksi juga sama orang lain.
Terus memang saya orangnya juga senang jalan-jalan, senang traveling.
Jadi ya cocok lah biar nggak bengong aja di rumah.
Untuk dapat mengikuti tur wisata virtual ini,
Jakarta Good Guy tidak mematok tarif.
Peserta membayar dengan sistem pay as you wish atau sukarela.
Berafiliasi dengan para pemandu wisata di kota-kota lain.
Tur wisata virtual seperti ini juga digelar di Bandung, Semarang, dan Yogyakarta.
Dengan kekuatan storytelling dari sang pemandu wisata.
Ditambah dengan penyajian foto-foto dan video yang menarik.
Ternyata dapat membuat tur wisata virtual ini berlangsung menarik dan tidak membosankan.
Kuncinya, bagaimana sang pemandu wisata dapat membangun suasana dan imajinasi.
Dari para pesertanya. Erlangga Wisnuaji, Windriawan.